Dalam rekaman video yang viral di media sosial,
Seorang guru terlihat beberapa kali memukul seorang siswa kelas 7.
Ironisnya, perbuatan seorang guru ini selain disaksikan beberapa guru lain,
Juga disaksikan ratusan murid lain atau teman korban.
Aksi pemukulan terhadap siswa ini diketahui berawal dari keterlambatan siswa.
Saat masuk jam sekolah pada 11 Februari lalu.
Menurut pihak sekolah, telatnya para siswa karena ditutupnya.
Akses masuk dari tempat parkir yang terletak di belakang sekolah.
Sehingga mereka harus jalan kaki berputar ke gerbang depan sekolah.
Dan kami sangat menyayangkan dengan kejadian ini.
Tapi dari pihak siswa juga sudah kami sampaikan permohonan maaf.
Kepada orang tuanya juga dan pihak sekolah sudah melakukan.
Penonaktifan jabatan sebagai Wakakesiswaan.
Kalau memang beliau sangat temperamen.
Tetapi sikap temperamen itu sebenarnya tujuannya ingin kedisiplinan di sekolah ini.
Bisa ditegakkan, hanya caranya yang mungkin tidak tepat.
Pihak sekolah sangat menyesalkan perbuatan tersangka yang dikenal temperamen.
Saat ini, pelaku sudah dinonaktifkan dari jabatannya sebagai guru.
Selain itu, pihak sekolah juga menyampaikan permintaan maaf.
Baik kepada korban maupun orang tua siswa.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.